Inilah video dari para warga Kelurahan Koja, Jakarta Utara untuk meramaikan semangat Hari Kemerdekaan.
Namun, video ini bukan sekedar unggahan biasa.
Melainkan untuk acara lomba 17-an yang digelar secara virtual.
Salah satu peserta lomba, Maulidia, bersemangat menari di teras rumahnya.
Ya, bersama dua temannya, Maulidia berpartisipasi dalam lomba 17-an secara virtual di lingkungan tempat tinggalnya.
Ia merekam tariannya dengan menggunakan ponselnya untuk dikirim ke panitia.
Bingung, bingung, terus kayak nanya-nanya ke orang gimana cara videoinnya.
Akhirnya bisa sendiri, videoin sendiri.
Jumlah anak muda yang tergabung dalam Karang Taruna Unit 09 Koja inilah yang menggagas kegiatan Semarak Lomba secara virtual.
Ada tiga kategori perlombaan virtual yang digelar oleh mereka.
Di antaranya tari dan menyanyi tanpa batasan usia,
Serta mewarnai bagi peserta usia PAUD hingga kelas 2 SD.
Semuanya dilakukan di rumah masing-masing.
Soalnya kan di sini antusiasnya kan kebanyakan anak-anak.
Nah, anak-anak kan mungkin masih belum paham soal teknologi yang kami mau gitu kan.
Secara email atau apa.
Nah, jadi kita kayak seperti pesimis.
Tapi dari situ kita gimana caranya nih biar kita bisa sesuai ekspektasi kita.
Meski suasananya tak seperti sebelumnya.
Perlombaan secara virtual ini bisa menjadi alternatif masyarakat.
Untuk merayakan Hari Kemerdekaan Indonesia.
Tanpa harus mendatangi tempat lomba yang berpotensi menimbulkan kerumunan.
Nah, tahun ini alhamdulillah mereka punya pemikiran yang bagus.
Untuk tetap melaksanakan lomba.
Tapi dengan cara virtual.
Saya sangat mengapresiasi sekali apa yang mereka lakukan.
Minimal tidak menghilangkan kemeriahan 17-an.
Perlombaan secara virtual ini diikuti oleh sekitar 30 peserta.
Dengan hadiah bingkisan dan uang tunai.
Sebagian besar poin penilaian didapat dari jumlah penonton dan.
Jumlah banyaknya likes setelah video dan foto karya para peserta diunggah ke media sosial.
Tim Liputan CNN Indonesia.